Beralih ke dalam negeri, tidak ada penjagaan pada gedung yang roboh di Bintaro, Tangerang Selatan, Banten.
Bangunan 17 lantai itu hanya diberi garis polisi di pintu gerbangnya.
Bangunan yang berada di persimpangan Jalan Layang Bintaro ini dibiarkan tanpa penjagaan.
Bangunan yang sedianya akan dijadikan kantor sebuah bank swasta ini rontok pada beberapa bangunannya.
Bahkan ini beberapa tiang penyangganya juga patah, sangat berbahaya sebenarnya Eva ya.
Betul, penjagaan justru dilakukan oleh pasukan pengamanan kawasan pada beberapa ruas jalan di persimpangan Bintaro.
Kendaraan dari arah tol yang biasanya bisa langsung berbelok ke arah Bintaro Sektor 9 harus memutar arah.
Wali Kota Tangerang Selatan akan memanggil pemilik gedung dan ahli konstruksi untuk memastikan kondisi gedung.
Gedung 17 lantai di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan roboh pada Kamis sore.
Dari informasi yang kami himpun, tidak semua bagian gedung itu roboh.
Melainkan hanya bagian kiri dan juga kanan gedung.
Asap itu sempat muncul dari robohnya bangunan.
Gedung ini tadinya akan dijadikan perkantoran salah satu bank swasta ibu kota.
Namun sejak tahun 1996 pembangunannya terhenti dan gedung ini tidak dihuni.
Dan ini adalah video amatir yang direkam oleh Azahra Syahid dan diunggah dalam pasangmata.com.
Detik-detik saat bangunan 17 lantai ini roboh.